Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal
September tahun 2022 pukul 13.30 pemerintah memutuskan untuk menyesuaikan harga BBM subsidi.
Antara lain Pertalite dari Rp7.650 per liter menjadi Rp10.000 per liter.
Kemudian solar subsidi dari Rp5.150 per liter menjadi Rp6.800 per liter.
Pertamax non subsidi dari Rp12.500 per liter menjadi Rp14.500 per liter.
Ini berlaku 1 jam sejak saat diumumkannya penyesuaian harga ini, jadi akan berlaku pada.
Pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat. Terima kasih.